Dalam kurun waktu satu tahun, pemerintah Joko Widodo ini telah mengeksekusi mati 18 narapidana.
Lantas bagaimana pelaksanaan pidana mati dari sudut pandang pendamping terpidana yang akan dihadapkan pada regu tembak?
Dalam satu tahun terakhir, Kejaksaan Agung sudah 3 kali melaksanakan eksekusi mati.
Dan tiga kali juga Ursa Supit menjadi pendamping terpidana yang akan dihadapkan pada regu tembak.
Pada gelombang pertama Januari 2015, Ursa menjadi pendamping dari Ang Kim So, terpidana kasus narkoba asal Belanda.
Sementara pada gelombang kedua April 2015, Koordinator LBH Masyarakat ini memberikan pendampingan dan advokasi untuk Rahim Agbaje Salami asal Spanyol.
Dan pada eksekusi jilid 3, ia mendampingi Humphrey Ejike alias Jeff Humphrey.
Sebelum menghadapi detik-detik ajal mereka di hadapan regu tembak begitu.
Pastikan ada diatur juga dalam undang-undang keinginan terakhirnya seperti apa.
Apa yang paling banyak diinginkan oleh mereka ini?
Kalau di kasusnya Rahima Agbaje, karena dia saat ditangkap umur 21 tahun.
Kemudian dia menjalankan sebuah proses di mana dia tidak ada biaya untuk pengacara.
Sehingga dia tidak pernah mendapatkan.
Kemudian di akhir dia maaf, di akhir dia hanya bilang sama saya, tolong jangan berhenti berjuang.
Saya ingin ini menjadi eksekusi terakhir.
Menurut Ursa, ia juga melihat banyak hal-hal emosional terutama 3 hari sebelum dilakukan eksekusi saat terpidana sudah ditempatkan di sel isolasi.
Banyak keluarga yang sudah lama tidak jumpa.
Jadi hari pertama itu biasanya sangat emosional buat mereka.
Banyak sekali yang harus dibicarakan.
Hal-hal pribadi tentunya.
Kemudian masalah teknis yang mereka harus bicarakan di antara kesedihan yang sedang dihadapi.
Jadi ya di situlah tim kami masuk memang untuk lebih yang ke teknisnya.
Karena kesedihan itu kan luar biasa.
URSA tidak akan berhenti selama sistem hukum dan peradilan tidak dibenahi.
Karena memang hukum kita masih menganut pidana mati.
Apabila mau diterapkan, artinya sistem hukumnya itu juga harus berjalan dengan benar.
Tetapi yang saya lihat di lapangan adalah mulai dari tingkat penyidikan sampai ke Mahkamah Agung itu banyak sekali ketidakjelasan, ketidakbenaran yang terjadi.
Setelah eksekusi jilid 3, saat ini tersisa 148 narapidana yang sudah divonis mati.
Di antaranya terpidana kasus narkoba, 2 terorisme, dan 98 kasus pidana umum. Mahardika Utama.